Sep, kalau dipikir-pikir, Kang Idan benar juga ya.
Dia punya nyali. Dia juga tahu kalau bu dokter itu tidak akan mengawasi kita.
Iya, berarti peraturan itu nggak ada gunanya dong.
Kalau seandainya anak anak kita tinggalin juga, sepertinya nggak ada masalah.
Bro, siap. Bro, bro. Ambil, bro. Bro, ini apaan sih, bro? Ah, Udah nggak usah, bro, masukin lagi, bro. Buat pegangan. Masukin lagi, bro.
Sukses terus buat Pejuang Cinta.
Stella ini teh kapan datangnya?
Stella, Nin, bukan Stella.
Kok belum datang juga?
Ini juga saya lagi cariin yang lain, Nin.
Kamu tenang aja.
Biar saya yang mikirin.
Pikir Kang Idan benar juga.
Juga ya. Dia punya nyali. Dia juga.
Tahu kalau bu dokter itu tidak akan mengawasi kita. Bener dong. Iya, berarti peraturan itu.
Seandainya anak-anak kita tinggalin juga.
Gimana? Anaknya udah pada dijagain belum?
Sudah, Bu Dokter.
Oke, kalau gitu biar saya absen ya.
Tuh anaknya lagi main kuda-kudaan.
Loh, Bapak kan bukan Pak Idan.
Bapak kan Pak Dudung.
Pak Idannya ke mana?
Maksud saya? Tadi Bos Idan izin dulu, Bu Dokter.
Ada keluarganya sakit.
Setahu saya keluarganya Pak Idan itu tinggalnya di Ciraos semua deh.
Kalau ada yang sakit ya pasti datangnya ke saya.
Keluarga dari ibunya, Bu.
Sakit kepala. Diare, Bu.
Maksudnya sakit kepala duluan, baru diare, Bu Dokter.
Itu maksudnya, Bu Dokter.

Sama mertua saya. Aceh kalah sama Mulyadi muka becek. Sekarang.
Ganteng, ke wanita-wanitaan, ditikung sama orang tua.
Jelek lagi. Itu mertua kamu udah tidak sopan.
Siapa, Kum?
Diaduin sama Iko, diceraiin kamu.
Mak menyesal nyakiti Dedeh.
Jangan kabur lagi.
Mak, Ida pamit pulang dulu ya. Iya.
Ida main lagi ke sini.
Iya dah, terima kasih.
Ceu Idah, makasih ya udah mau bantuin emak.
Sama-sama deh. Nanti Ece main lagi ke sini ya.
Ya udah, Ece pulang dulu ya.
Ya udah tuh yuk masuk.
Hari ini banyak yang cukur.
Sepi, ini saya mau ngider lagi.
Sama Kang Oding, sayuran saya juga masih banyak.
Kayaknya kurang beriman ya.
Tidak tawakal.
Pak, besok Mbah Gledek.
Bukan Mbah, Pak.
Besok Eyang Gledek ada di tempat, Pak.
Saya rencananya akan ke sana besok.
Saya mau lihat dulu jadwal Eyang Gledek.
Ya.
Sepertinya besok Eyang Gledek kosong, Pak.
Oh, baik, Pak, baik.
Saya akan datang besok siang, Pak.
Bapak harus ingat.
Eyang Gledek teh sibuk.
Jadi kalau Bapak tidak datang besok.
Bapak teh mesti nunggu sebulan.
bapak harus menunggu

Sampai jumpa.
saya sudah berhenti
saya harus pergi
saya harus pergi
saya harus pergi
saya harus pergi
saya harus pergi